Permisi Mas, bisa tolong antarkan bos saya ke toilet?
Ini Pak stafnya.
Udah jam 12 Mas Randy kok belum telepon aku ya?
Udah ketemu Bella belum ya?
Tuh kan bener.
Rena pasti gak mau makan.
Dia pasti minta aku untuk suapin dia, Mas.
Ini buat kamu.
Dalam rangka apa ya?
Dulu kan kita pernah janji untuk saling tukar kado di hari pernikahan kita.
Dan kamu minta ballpoint.
Biar bisa kamu bawa setiap hari ke tempat kerja.
Ya, tapi karena pernikahan kita tertunda.
Jadi aku pikir aku kasih kamu sekarang aja.
Makasih ya.
Buku masakan buat aku mana?
Buku masakan resep.
Ini buku siapa ya?
Kamu belajar masak, Ren?
Aku beli buku ini buat.
Tapi kan sekarang.
Bella ngilang itu aja ma.
Jadi buku ini nggak kepake.
Kalau mau mau buat mama aja.
Gak apa-apa kok, Di.
Lagi pula aku yang harusnya minta maaf.
Kita kan hari ini nggak ada janjian.
Untuk bawa kado kita yang waktu itu.
Saya izin ke toilet dulu sebentar ya.
aku gak mau
Mama masih istirahat.
Gak enak badan.
Kamu nurut sama oma.
Ya, sekarang Oma yang suapin dulu.
Biar kamu cepet sembuh.
Kasian mama lagi istirahat.
Disuapin oma aja ya.
Rena kenapa sih kok nangis?
Rena pengen sama mama.
Papa kasih tahu.
Mama lagi istirahat di kamarnya Oma.
Lagi batuk batuk juga sayang.
mama harus banyak istirahat
Mama harus banyak istirahat juga.
Soalnya kan mama lagi ada dedek balon biru.
Jadi nggak boleh banyak capek.
Papa mau tanya sama Rena.
Rena mau gak jalan-jalan lagi?
Papa mau ngajak Rena naik kuda.
nasi makan panda lagi
Kasih makan panda lagi.
Ngasih makan merpati.
Apa pun ke tempat Rena suka.
Tapi ada syaratnya.
Harus sembuh dulu.
Kalau lagi sakit gini gimana jalan-jalan?
Iya, aku mau sembuh, Pa.
Oke, kalau mau sembuh berarti harus makan.
Karena Rena kan harus minum obat kalau mau sembuh.
Obatnya harus diminum kalau Rena makan.
Kalau belum makan nggak bisa minum obat.
Nanti nggak sembuh sembuh.
Ya, sekarang makan ya.
Makanya harus pinter ya.
Oke, sekarang mau disuapin sama.
Hmm? Ncus.
Sama Ancus ya.
Suapin.
Ini disuapin oma aja.
Saya mau ke toilet dulu.
Saya carikan dulu staff lounge-nya.
Bisa tolong antarkan bos saya ke toilet?
Baik, Bu. Ini Pak stafnya.
ini pak astafnya
Mas Randy kok belum telepon aku ya?
Udah ketemu Bella belum ya?